Pakai rusak lagi.
Lagi pula, Din.
Siapa juga kali yang mau hubungin lu?
Selamat malam, Pak Nino.
Maaf saya malam-malam mengganggu, Pak.
Ya nggak apa-apa. Ada apa ya?
Bapak besok diminta untuk mengecek pembangunan yang ada di Bogor, Pak.
Rencananya besok Pak Aldebaran mau ke lokasi.
Sebaiknya Bapak pastikan dulu agar semuanya lancar.
Kalau begitu saya berangkat malam ini aja.
Biar besok pagi bisa saya langsung survei semuanya.
Ya.
Terima kasih buat informasinya ya.
Sama-sama, Pak. Selamat malam.
Mau ke mana?
Aku mau ke Bogor, ada proyek di sana.
Jam segini banget.
Besok pagi aja ya.
Ya, aku mending berangkat sekarang.
Kamu di sini aja sama mama.
Sayang, tolong dong kasih aku kesempatan sekali lagi.
Kasih aku waktu.
Hati aku sekarang benar-benar kosong.
Aku akan lakuin apa aja untuk dapetin hati kamu lagi, Nino.
Kok kamu sendirian?
Nggak ketemu, Ma.
Di rumah orang tuanya nggak ada.
Mama kok belum tidur?
Mama gak bisa tidur juga.
Mama kepikiran Andin.
Andin sangat mencintai kamu.
Dia pasti sangat tersakiti dengan apa yang kamu perbuat.
Pokoknya kamu harus temukan Andin.
Aku gak pernah nyangka, Andin.
Padahal mama itu baru beberapa kali ketemu kamu.
Kamu itu emang bakat ya bikin orang jadi peduli dan sayang sama kamu.
Waktu itu Reina.
Lagian masal sih.
Pakai rahasia-rahasiaan segala.
Kiki juga heran dari awal Mbak Andin datang ke sini.
Mbak Andin udah ini harus.
Mas, Bu, Kiki harus tidur.
Itu kamu sering bantuin Mbak Andin masak juga nggak?
Oh, bantuin tiap hari, Bu Rosa.
Tiap pagi Mbak Andin itu masak.
Terus udah gitu masakannya tuh enak enak.
Dia jago banget masak loh, Bu Rosa.
Oh, jago masak ya?
Kalau gitu Al nggak kelaparan ya.
Oh, udah gitu kapan hari ini Bu Rosa.
Mbak Andin itu pernah masak sup ayam kayak gini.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
Aku kan pernah kasih resep sup tim ayam ke Andin ya.
Selain dia jago masak.
Andin orangnya kayak apa sih, Ki?
Oh, Mbak Andin ini.
Orangnya tuh ya baik, lembut, ramah.
Terus udah gitu hatinya itu.
Pokoknya baik banget.
Terus orangnya itu sabar banget.
Cuma masalahnya aja yang agak-agak.
Pakai keceplosan lagi.
Kan disuruh sama Mas Randy.
Nggak boleh cerita gimana hubungan Mas Al dan Mbak Andin ke Bu Rosa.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
Kok kamu udah bangun sih?
Kamu seneng gak tidur di rumah papa?

oh sampe katrina urate
Apa pun dari Andin.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda.
Kamu di mana, Din?
Saya mau jemput kamu.
Din, mau sampai kapan sih kamu drama kayak gini?
Papa akan bawa mama pulang lagi ke rumah.

Kamu.
Aku udah bikin sarapan.
kamu mau sarapan apa mas biar aku ambil ya
kamu udah pulang din
Yang bener aja lo, Al.
Kacau lo, Al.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
Udah halusinasi bayangin dia aja loh.
Kamu sarapan ya, Reina.
Makan cerealnya sama susunya diminum ya.
Kamu sarapan.
Mama bikin sup sama ayam kesukaan kamu.
Some soup?
Terus gimana kabar Andin?
Yaudah kalau gitu kita cari sama-sama ya.
Kok pusing banget ya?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
Mungkin karena lagi banyak pikiran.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
Lo bisa kok ngelewatin ini semua.
Mendingan abis ini nanti ke supermarket, abis itu beli obat.
Aku udah yakin.
Secapek apa pun aku, Ma.
Ini semua aku lakuin demi mendapatkan cinta Nino lagi.
Kamu berusaha mempertahankan pernikahan kamu.
Nino itu harus beruntung punya istri seperti kamu.
Mama bangga sekali sama kamu.
Makasih ya sayang kamu mau pergi.
Ya udah kita pergi sekarang ya.
Ya, Ma.
Buat aku untuk ingat sama kamu.
Kamu gak apa-apa?
Kok bisa ada di sini?
Mas Nino kok bisa ada di sini?
Aku lagi ada proyek di sini.
Kamu ngapain sendirian?
Lagi pengen belanja sendiri aja, Mas.
Ini aku juga udah mau pulang.
Kamu kayaknya kurang sehat, Andin.
Aku antar ya, kamu mau ke mana?
Gak usah mas, aku gak mau.
Aku gak mau Elsa atau Mas Al bisa jadi salah paham karena kamu.
Apa-apaan sih Aldebaran?
Masa istrinya sakit begitu dibiarkan pergi sendirian?

Aku.

Paham lagi. Andin ngapain?
dan cuy e bekerja
agak segoi duk
Aldebaran.
andi ngapain kesini
Assalamualaikum.

Neng Andin pakai belanja segala.
Biar we atuh ibu yang belanja.
Mukanya sampai pucet.
Begitu.
Gak apa-apa kok, Bu.
Ibu udah bikin sarapan tuh.
Aduh, saya jadi ngerepotin ibu nih.
Ai kumaha atuh, Neng?
Da ibu mah gak ngerasa direpotin.
Bapak kamu mau bicara.
Ibu yang bilang.
Kalau kamu teh ada di sini.
Gak apa-apa kok, Bu.
Kamu baik baik aja kan?
Aku baik-baik aja kok, Pa.
Andin.
Siapa tahu.
Kamu lagi ada masalah.
Kamu gak usah nutupin lagi masalah kamu dari papa.
Kemarin Al ke sini.
Ketemu sama papa dan mama.
Dan dia udah cerita semuanya sama kami berdua.
Ternyata Mas Al cari aku.
Tapi aku tahu.
Atau karena Bu Panti pasti datang.
Kamu baik-baik aja kan?
Iya, Pa, aku dengar papa kok, Pa.
Tolong jangan kasih tau Mas Al kalau aku ada di sini.
Papa paham kamu kecewa, sayang.
Papa tahu kamu marah.
Kamu jangan lari dari masalah.

Karena nggak akan selesai kalau kamu lari terus dari masalah.
Ke Jakarta.
Iya, Pak, tapi untuk saat ini aku lagi kepengen sendiri dulu.
Ya udah, kamu jaga diri kamu di sana.
Iya. Eh, udah sih?
Yuk kita langsung jalan sekarang.
Ya Allah, ini teh kenapa?
Neng, ya Allah, kenapa ini kok pingsan?
Aku juga ngapain di sini?
Aku gak mau mencampuri rumah tangga Andin dan juga Aldebaran.
Rasanya nggak rela.
Tolong! Tolong!
tuh tuh tuh
Bu, ada apa, Bu?
Bu, ada apa, Bu?
Saya mau cari bantuan sama tetangga.
Ada yang pingsan di dalam.
Bu, saya bukan orang jahat.
Saya ini keluarganya Andin.
Saya juga datang sini buat nengokin Andin.
Andin di dalam.
Ya Allah, Andin. Andin.
Bu, ini harus dibawa ke rumah sakit, Bu.
Bapak siapanya Andin sih?
Saya keluarganya Andin.
Saya kenal dengan Pak Surya dan juga Ibu Sarah.
Ibu tenang aja, saya bawa ke rumah sakit ya.
Ibu tenang ya.
Aduh, kumaha ieu teh?
Dia keluarganya Neng Andin bukan ya?
Tapi dia kenal sama Bu Sarah, sama Pak Surya.
Telepon Pak Surya aja deh.
Aduh mah, handphone aku ketinggalan lagi.
Tadi habis ngomong sama Andin, kayaknya aku taruh di ruang tamu deh.
Ya udahlah, Pa, nggak usah diambil.
Nanti sampai restoran kita kesiangan.
Mudah-mudahan Andin baik-baik aja di sana.
Jadi Bu Alma gak akan bingung.
Soalnya Bu Alma cuma tahu nomor handphoneku.
selamat pagi bu
Sepertinya kunjungan untuk hari ini terpaksa saya batalkan.
Karena istri saya sedang sakit, Bu.
Dirawat di mana, Pak, Bu Andin?
Biar saya jenguk.
Enggak, Bu, enggak.
Lagi dirawat di rumah?
Di rumah aja.
Ini sedang saya temani.
Ya sudah kalau begitu, Pak.
Gak apa-apa, diundur saja.
Sampai Bu Andinnya sembuh.
Semoga cepat sembuh ya Pak, Bu Andinnya.
Terima kasih banyak, Bu, doanya.
Minta kunjungannya hari ini dibatalkan.
Wah, sayang sekali ya.
Padahal kita sudah dekat.
Sayang kan kalau dibawa balik lagi.
Kita terus saja, Bu.
Dititipkan ke satpam rumahnya Pak Al.
Ya udah kalau gitu.
Untung aja Bu Astri mau diundur kunjungannya.
Makasih banyak ya, Ma.
Mama udah mau nemenin aku buat cari Andi.
Mama akan mencintai Andin.
Seperti kamu mencintai Andin. Ya.
Apa mama akan tetap mencintai Andin?
Saat mama tahu siapa Andin sebenarnya.
Ini kamu selesaikan sekarang juga.
Iya, baik, Pak.
Selamat pagi, Pak.
Dan ini istrinya El Nino.
Kami tadi baru ke kantor pusat, katanya Nino ada di sini ya?
Kebetulan Pak Ninoy belum datang, Bu.
Saya juga habis dari lokasi proyek.
Tapi Pak Ninonya nggak ada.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
Aduh, saya kurang tahu juga, Bu.
Maaf ya, Bu, saya permisi ya.
Oh iya, makasih banyak ya, Pak ya. Aduh, ke mana ya Ninonya? Ya udah kita pergi dulu ya.

aku nyeri banget
Kalau gitu kita ke klinik ya sekarang ya.
Mama gak mau terjadi sesuatu sama calon bayi kamu.
Tapi Ma, aku belum ketemu sama Nino.
Kita harus cari dia dulu ya.
Yang penting kamu ke klinik sekarang, sayang.
Aduh, pelan-pelan aja. Aduh, jalannya pelan aja ya.
Katanya waktu itu kamu ketusuk.
Di rumah ini, Ma.
What's happened? Kamu kan black belt taekwondo. Kok bisa?
Iya, waktu itu ada maling di sini dua orang.
Terus menusuk Andin.
Aku refleks buat ngelindungin dia.
It's very sweet of you.
Tapi sekarang udah gak apa-apa kan?
You okay now?
Andin waktu itu bilang katanya mama kan donorin darah ke aku.
Aku belum sempat bilang makasih sama mama.
Yang penting kamu sekarang gak apa-apa ya.
Mama ke situ ya. Oh iya.
Eh, selamat pagi.
Itu kok mobil Pak Al?
Kok malah keluar?
Rena sayang, duduk yang manis di sini ya.
Suster mau ambil makanan buat Rena.
Suster, aku takut, suster.
Kamu di dalam, sayang?
Suster, bukain.
Kok nggak bisa dibuka?
Gimana ini Rena kekunci?
Lagian kenapa sih Sus pakai kamar mandi?
Ini kan emang pintunya rusak.
Miss Kiki bukain.
Reina, kamu di dalam gak kenapa-kenapa kan?
Miss Kiki bakal bantuin kamu.
Kamu tunggu bentar ya.
Terus gimana ini nggak bisa dibuka?
Iya sayang, bentar ya sayang ya.
Kamu tenang ya.
Pintu gerbangnya nggak dikunci.
Nggak seperti biasanya.
Selamat pagi, Pak. Pagi.
Bu Andin gak sakit. Emang dari semalam Bu Andin belum pulang.
Aduh, keceplosan lagi gua.
Duh, bisa kena pecat Pak Bos dah ini.
Kalau gitu saya mau masuk, boleh?
Mohon maaf Ibu, saya tidak boleh ngasih izin masuk orang sembarangan.
Saya kan bukan orang sembarangan, Pak.
Rena juga ada di dalam kan?
saya juga ada di dalam
Saya mau ketemu sama Rena.
Duh, gimana ya?
Kalau begitu saya telepon Pak Bos dulu ya.
Rena kekunci di kamar mandi, pintunya nggak bisa dibuka, dia nangis-nangis.
Astagfirullahaladzim, kesianan amat si Rena.
Ya Allah, Rena, dia pasti takut.
Biar saya bantu tenangkan Rena ya, Pak.
Saya mau masuk ke dalam.
Rena, ini ibu panti, Nak.
Tolong aku, Bu, aku takut.
Iya, ini ibu mau buka pintunya. Kamu jangan nangis ya.
Ini gimana ceritanya sih sampai kekunci begini?
Ya kan pintunya emang rusak, Uya.
Nggak bisa, Bu. Mana keras banget lagi. Ya, elah dah. Gimana?
Nah, setuju itu.
Rena, mundur belakang ya.
Pak Uya mau dobrak nih.
Aduh.
Dua, tiga.
Aduh, aduh.
Keras banget nggak kebuka.
Nah, cakep itu, cakep.